Ketika harga kedelai di pasar dunia itu naik atau kurs rupiah kita melemah, ya.
Itu harga kedelai akan terasa sangat-sangat mahal. Dan itu kita rasakan hari-hari ini.
Cuman bertahan, nggak ada keuntungan lebih, belum ada.
Ya karena harga 15.000 per kilo, harga jual di pasar belum bisa naik.
Tempe dan tahu, jajanan ringan untuk menemani kita saat bersantai yang nikmat juga diolah menjadi hidangan utama.
Tahu tempe bahkan menjadi makanan khas sejumlah daerah di Indonesia.
Tahu gimbal Semarang.
Tempe bacem Yogyakarta.
Tahu kuning Kediri?
Tempe mendoan Madiun dan tahu tek Surabaya adalah sebagian di antaranya.
Tahu tek atau tahu petis adalah makanan khas kota Surabaya.
Dan ini menjadi hidangan favorit warga kota Surabaya ataupun warga pendatang.
Namanya juga tahu tek ya, jadi menu yang wajib atau bahan dasar yang wajib ada di sini adalah tahu.
Tapi ternyata konsumen tidak sadar kalau ukuran tahu ini dari produsen semakin hari.
Hal ini dipengaruhi oleh harga bahan baku tahu yang mengalami peningkatan cukup signifikan.
Yakni kedelai, karena kedelai terpengaruh oleh peningkatan harga kedelai di pasar dunia.
Mengecilnya ukuran tahu dan tempe ini dikarenakan produsen tahu dan tempe tidak bisa menaikkan harga produknya.
Meski harga bahan bakunya melambung.
Konsumsi akhir tahu dan tempe adalah rumah tangga.
Jika harga tahu tempe naik, konsumen akan beralih ke produk konsumsi yang lebih murah.
Dan otomatis permintaan tahu tempe menurun.
Karena takut kehilangan konsumen, solusi yang dipandang tepat oleh produsen adalah mengurangi ukuran.
Sebenarnya, berapa sih harga kedelai sekarang?
Data Badan Pangan Nasional mencatat pada November 2022, harga kedelai bertengger di angka Rp14.150.
Harga ini terlampau tinggi.
Harga yang mereka anggap wajar adalah 11 hingga 12 ribu rupiah.
Lalu, apa yang membuat harga kedelai di Indonesia tinggi?
Sebagai komoditas impor, mau tidak mau, kedelai harus mengikuti fluktuasi harga pasar dunia.
Ketika harga kedelai di pasar dunia.
ketika harga kedelai di pasar dunia itu naik
Atau kurs rupiah kita melemah ya.
itu harga kedelai akan terasa sangat-sangat mahal.
Dan itu kita rasakan hari-hari ini.
Penasaran seberapa besar impor kedelai Indonesia saat ini?
Merujuk pada catatan Badan Pusat Statistik,
Sepanjang semester 1 2020, impor kedelai Indonesia mencapai 1,2
27 juta ton.
Kedelai didatangkan dari Amerika Serikat sebanyak 1,14 juta ton.
Sisanya dari Argentina dan Kanada.
Bahkan, pada Agustus 2022, impor kedelai Indonesia sudah mencapai

Jika kebutuhan nasional adalah 3 juta ton,
Salah satu dampak invasi Rusia ke Ukraina pada 2022 adalah perebutan pasar global atas komoditi kedelai.
Ketika Tiongkok mengimpor kedelai hingga 100 juta ton, hukum ekonomi pun berlaku.
Siapa yang menawarkan harga yang tinggi satu ya itu akan mendapatkan barang.
Yang kedua, siapa yang punya daya tawar tinggi, dia akan mendapatkan barang.
Nah, terhadap dua hal itu apakah kita bisa menjamin misalnya?
Kalau itu tidak bisa kita pastikan, ya kita tidak akan mendapatkan kepastian.
Kalau sudah begini, harga kedelai yang tinggi memaksa produsen tahu dan tempe mengurangi jumlah produksi dan pekerja.
Produsen hanya mampu bertahan dengan keuntungan tipis.
Kondisi harga kedelai impor naik tinggi ini gimana untuk pengrajin?
Pengrajin agak susah.
Harga jual kan nggak bisa naik juga.
Terus penghasilan berkurang.
Ya solusinya cuman bisanya naikin harga sedikit-sedikit juga, ngikutin harga juga kan gitu.
Berharap sih pemerintah ikut andil biar harga stabil gitu, nggak naik terus.
Cuma bertahan, nggak ada keuntungan lebih belum ada.
Ya karena harga 15.000 per kilo.
Harga jual di pasar belum bisa naik.
Untuk mengatasi harga kedelai yang melambung, Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan mengatakan
Pemerintah melalui Perum Bulog telah mengimpor kedelai dari Afrika sebanyak 350 ribu ton.
Yang diperkirakan masuk ke Indonesia pada Januari 2022.
Importasi kerap dipilih sebagai jalan keluar saat ketersediaan kedelai menipis.
Dan harga tinggi.
Komisi Pengawas Persaingan Usaha mencatat adanya dominasi importasi kedelai.
Di antara 102 importir yang terdaftar, hanya dua importir yang memiliki kuota impor kedelai sangat tinggi.
Namun, KPPU belum menemukan indikasi yang mengarah pada monopoli harga oleh importir tertentu.
Mengatakan untuk menghindari dominasi impor dan penguasaan harga oleh importir,
Pemerintah bisa mengambil peran dengan memenuhi kebutuhan kedelai masyarakat dengan mencukupi stok.
Dari tahun 2021 hingga September 2022 ini memang harga kedelai itu selalu mengalami kenaikan.
Tapi kembali lagi karena ini barang impor ya Mbak ya, ini kan sebagian besar kita.
Kedelai kita itu masih disuplai dari luar negeri, terutama dari Amerika.
Selama ini, kedelai impor memang menguasai penjualan.
Menurut pembuat tempe, kedelai impor memberikan hasil produksi lebih banyak dibanding lokal.
Konsumen juga kerap mengeluhkan tingkat kebersihan kedelai lokal.
Di tengah dominasi kedelai impor di pasaran, harga kedelai lokal milik petani terjun bebas hingga Rp8.000 per kilogram.
Lelah merugi, petani pun meninggalkan komoditas kedelai.
Hal ini tampak pada turunnya luasan lahan pertanian dari 1,6 juta hektar, kini tersisa 300 ribu hektar.
Dengan luas lahan yang terus berkurang, bagaimana kedelai lokal akan berjaya di Indonesia?
Itu kita berkurang produksinya, kenapa petani dan kelompok tani kurang berminat untuk menanam kedelai.
Ini.

Memasukkan kedelai dalam daftar komoditas strategis. Pemerintah menggelontorkan anggaran.
Belanja tambahan sebesar 540 miliar rupiah yang disalurkan ke Direktorat Jenderal Tanaman Pangan.
Kementerian Pertanian dan diturunkan dalam bentuk strategi program intensifikasi dan ekstensifikasi.
Peta jalan produksi penuh itu ada dua cara. Pertama ada ekstensifikasi, menambah areal.
Sampai kurang lebih 1.500 hektar. Yang kedua, jaran intensifikasi, meningkatkan produktivitas.
Kami sekarang punya dua peta, peta moderat dan peta revolusioner. Peta revolusioner itu kami.
Mengembangkan teknologi dengan produktivitas 3 ton per hektar. Dan ini sudah berjalan.
Program ini menargetkan capaian produksi awal sebesar 15 ton dengan luasan lahan.
Ribu hektar. Wilayah sasarannya adalah 5 provinsi di Pulau Jawa dan 9 provinsi di luar Jawa.
Di Jawa Timur, Kementan berinovasi melalui percobaan tanam kedelai unggul di antara tanaman.
Tebu. Kerjasama inovasi bersama PT Perkebunan Nusantara ini menghasilkan tanaman kedelai di antara
Tebu seluas 3 hektar.
Tebu, kedelai. Ini adalah salah satu inovasi dari tanaman tumpang sari yang disebut dengan bule.
Yakni tebu dan kedelai. Merupakan sinergi antara Kementerian Pertanian dan juga
Yang ditargetkan pada tahun ini mencapai sekitar 140 ribu hektar lebih target capaian produktivitas.
Kedelai di akhir tahun 2022. Percobaan tanam pertama bule ini dinilai memuaskan. 1

Untuk memperluas target capaian,
General Manager Pabrik Gula Jatiroto Gampil Dwi Susanto mengatakan,
Akan bekerja sama dengan petani dan memanfaatkan lahan tebu petani untuk tanam buli.
Meski demikian, Gampil tidak memungkiri adanya sejumlah kendala.
Salah satunya adalah cuaca.
Yang sementara ini yang paling bagus adalah di Tumpang Sari dengan Keprasan.
Dari pengalaman ini kita akan coba untuk tanam kedelainya.
Pada saat yang pas, yaitu di kisaran bulan April sampai bulan Juni.
Sehingga harapannya produksinya bisa lebih optimal lagi.
Kementerian Pertanian mengaku sudah menyiapkan skema bantuan keuangan yang meringankan petani.
Kementan akan menutup kebutuhan produksi kedelai petani sebesar 12 hingga 15%.
Dalam bentuk benih dan pupuk.
Sisa kekurangan 85% akan diberikan melalui kredit usaha rakyat dengan bunga 6% per tahun.
Salah satu daerah penghasil kedelai unggul dalam negeri adalah Kabupaten Grobogan, Jawa Tengah.
Luas lahan pertaniannya masih di bawah 30.000 hektar dan kisaran hasil panen 40.000 ton.
Jumlah itu hanya mampu memenuhi kebutuhan konsumsi satu produsen benih di Grobogan.
Dan sedikit untuk produsen tahu dan tempe.
CV Sujina, produsen benih kedelai di Desa Sembungharjo, Kabupaten Grobogan ini
Menyerap 70 hingga 80% hasil panen kedelai Grobogan.
Sujono, pemilik usaha yang sudah menggeluti bisnis kedelai sejak 1988 ini mengungkapkan.
Kian berkurangnya lahan kedelai mengakibatkan produksi benihnya menurun.
Kini ia kesulitan mendapatkan bahan baku.
Kita bekerja sama dengan petani melalui kelompok taninya.
Nah, di situ kita berkurang produksinya, kenapa? Petani dan kelompok tani kurang berminat untuk menanam kedelai.
Awal 2022, Sujono sudah menandatangani kontrak penjualan benih kedelai di harga Rp15.000 per kilogram.
Namun di luar perkiraan, harga kedelai konsumsi menembus Rp15.000.
Dan berimplikasi pada naiknya harga bahan baku benih kedelai.
Sementara ia harus mengeluarkan biaya produksi.
Mulai dari perawatan kedelai, pengemasan, distribusi, hingga honor pekerja.
Ya memang jelas gak menguntungkan, ya rugi.
Tetapi misi utama saya itu kan untuk menumbuhkan rasa minat petani itu supaya menanam kedelai kembali.
Ketua Umum Yayasan Insan Cita Agro Madani Indonesia, Edi Purwanto melihat
Persoalan utama yang dihadapi pertanian kedelai adalah kurangnya kemauan pemerintah.
Untuk mengambil kebijakan yang berpihak pada petani.
Menurut Edi Purwanto, kepincangan kebijakan terjadi karena miskinnya kolaborasi antar lembaga terkait.
Selain itu, pemerintah juga perlu membuat gerakan integral yang bisa mendorong peningkatan produktivitas kedelai lokal.
Melalui peningkatan permintaan konsumen.
Ini bisa dimulai dengan mengenalkan keunggulan kedelai lokal kepada konsumen utama.
Yakni produsen tahu dan tempe.
bagaimana membangun kesadaran masyarakat
Bagaimana membangun kesadaran masyarakat.
Mulai dari konsumen, kemudian pengrajin, pedagang, itu harus dilibatkan semua.
Jadi jangan sampai kita wis ngoyo tanam ya, tanam kedelai, tetapi dari sisi sananya itu belum tergarap.
Akhirnya yang terjadi sama aja, walaupun hasil produksi tinggi tetapi tidak bisa diserap dengan baik.
Pengamat pertanian Asosiasi Ekonomi Politik Indonesia, Khudori menambahkan,
Integrasi kebijakan ini harus mampu mendorong.
Peningkatan teknologi pertanian dengan memperkaya varietas produk benih kedelai.
Ia berharap Indonesia bisa mengikuti jejak Brasil.
Sebagai negara tropis, Brasil berhasil masuk dalam daftar eksportir kedelai terbesar kedua di dunia.
Itu kalau seharga.
apalagi mungkin nanti pemerintah bisa menaikkan harga sepuluh ribu mungkin petani berbundung bundung untuk tanam medan yang semuanya
pertanian asosiasi ekonomi politik indonesia budori menambahkan integrasi kebijakan ini harus mampu mendorong
peningkatan teknologi pertanian dengan memperkaya varietas produk benih kedelai terbesar kedua di dunia

seharga sembilan puluh lima atau sepuluh ribu pun sudah luar biasa
Ketidakpastian harga kedelai membuat luas lahan kedelai semakin berkurang.
Pada 2019, lahan pertanian kedelai di Grobogan masih seluas 60.000 hektar.
Tetapi kini hanya tersisa 12.000 hektar.
Untuk itu, Kabupaten Grobogan berupaya menarik minat petani kedelai.
Dengan jaminan harga beli di tingkat
Produsen benih sebesar Rp10.000 per kilogram.
Sunanto, Kepala Dinas Pertanian Kabupaten Grobogan.
Yakin dapat meningkatkan produktivitas kedelai lokal.
Profitasnya itu potensi hasilnya bisa mencapai 3,6 ton per hektar.
Di luar itu umurnya juga pendek, hanya 65 hari, kemudian bijinya besar.
Jadi setiap 100 biji itu beratnya di kisaran 17-18 gram.
Daya tarik lain kedelai Grobogan adalah kualitas gizinya yang diklaim lebih baik.
Dibanding kedelai impor dan tergolong non-GMO atau tanpa rekayasa genetik.
Untuk mengoptimalkan produktivitas kedelai Grobogan,
Dilakukan sistem tanam metuk.
Yakni kedelai ditanam di antara tanaman jagung saat jagung berusia 85 hingga 90 hari.
Meski ditanam pada musim hujan, kedelai akan tetap bisa tumbuh optimal.
Karena batang jagung bisa berfungsi sebagai naungan bagi kedelai yang sedang berbunga.
Petani kedelai Wartoyo Abdul Aziz mengaku telah membuktikan kelebihan sistem tanam ini.
Menurutnya, yang menjadi keluhan utama petani sejak lama adalah tidak adanya jaminan harga layak.
Petani itu kalau seharga 95 atau 10.000 pun itu sudah hasil.
Sudah luar biasa. Apalagi mungkin nanti pemerintah bisa menaikkan harga 10.000.
Mungkin petani berbondong-bondong untuk tanam kedelai semua.
Berbeda dari Wartoyo, sejumlah petani di Desa Pojok, Kabupaten Grobogan
Berinovasi dengan sistem tanam tumpang sari.
Barep Sri Kuncoro misalnya.
Salah satu petani Desa Pojok yang mempraktekkan sistem kombinasi.
Yakni tanam kedelai hamparan dan tumpang sari.
Sistem ini sudah lama dipakai oleh warga Desa Pojok untuk mempermudah penjadwalan tanam antar komoditas.
Kendala utama yang dihadapi petani untuk tanaman kedelai itu ketika curah hujannya tinggi.
Jadi tanaman kedelai bagus, kemudian hujan tinggi.
Sehingga kita dalam pasca panennya susah.
Penanganannya kedelai busuk jadi harganya murah.
Itu biasanya.
Kendalanya pada hujan. Tapi masih semangat untuk menanam kedelai.
Alhamdulillah kalau untuk Desa Pojok ini sangat semangat sekali.
Karena usia kedelai itu tergolong pendek.
Untuk tanam di musim berikutnya tidak ketinggalan waktu.
Begitu. Kalau soal harga nih, saya ingin tahu pendapat Bapak.
Gimana harga kedelai, menguntungkan tidak bagi petani?
Untuk harga dele.
Kisaran 3 tahun ini luar biasa.
Sangat-sangat luar biasa dibanding dengan tanaman yang lain.
Maka ketika di tahun 2015-16 itu petani agak vakum menanam kedelai.
Malas karena kedelai jatuh harganya murah.
Mulai tahun 2018, 19, 20 sampai sekarang petani pojok ini semangat luar biasa.
Dan terus bertambah luasannya.
Apa pun metode tanam yang digunakan,
Petani harus memiliki manajemen.
Pasca panen yang tepat.
Untuk memastikan agar kedelai tidak terendam banjir usai dipanen.
Meski memiliki kualitas unggul dibanding impor,
Kedelai Grobogan belum mendapat tempat di dapur produsen tahu dan tempe.
Rumah Kedelai Grobogan mencoba membuktikan kualitas dengan memproduksi tahu tempe.
Menggunakan bahan baku kedelai gerobok.
Kalau di sini pakainya kan kedelai lokal.
Kalau di luaran masih pakai kedelai impor.
Tentunya lebih sehat pakai kedelai lokal.
Polong dari kedelai lokal.
Kalau saya lihat sih nggak jauh berbeda dengan kedelai impor ya. Iya. Dan
dan hasilnya secara kolomnya juga cukup banyak
Selain di Kabupaten Grobogan,
Sejumlah petani di Kabupaten Banyuwangi, Jawa Timur.
Juga mengembangkan pertanian kedelai dengan sistem organik.
Jauhari, seorang petani kedelai mengatakan
Kedelai yang ia tanam kerap tidak memberi keuntungan.
Karena saat panen tiba, harga selalu hancur.
6 tahun bereksperimen dengan beberapa jenis kedelai lokal,
Jauhari berhasil mengklasifikasikan sejumlah benih.
Ini adalah lahan kedelai lokal.
Dengan bentuk atau wujud dari tanamannya bisa dilihat.
Tidak jauh berbeda dengan kedelai pada umumnya.
Tapi hasil panennya.
Saya akan perlihatkan polongnya, ternyata cukup besar.
Jika dibandingkan dengan kedelai impor yang saat ini beredar di pasaran,
Polongnya nyaris sama dan saya meyakini kualitasnya juga sama.
Dibandingkan dengan kedelai lokal biasa.
Yang polongnya cukup kecil.
Jauhari tahu.
Kedelai organik tidak akan menjawab kebutuhan kedelai konsumsi dalam skala besar.
Ia hanya ingin mengungkapkan.
Kedelai bukan komoditas samping yang tidak menguntungkan.
Kalau dikembalikan lagi.
Tanam kedelai dipaksakan sekarang.
Posisinya nggak menguntungkan.
Jadi saya mencoba yang tanam kedelai.
Yang sekarang ini.
Ini bagaimana budaya tanam kedelai ini kembali.
Dalam format yang lebih menguntungkan.
Dengan hasil tanam kedelai organik yang memuaskan,
Kedelai lokal bisa diproduksi massal.
Dengan kualitas baik.
Meski tidak menggunakan sistem organik.
Yang terpenting adalah jaminan harga.
Berjejaring dengan produsen tahu tempe.
Serta membentuk koperasi bersama.
Dan dapat mengoptimalkan bantuan kredit usaha rakyat.
Kalau harganya mungkin bisa seimbang.
Atau bisa di atas daripada harga impor.
Insya Allah Indonesia tidak akan impor lagi.
Insya Allah seperti itu.
Lama-kelamaan petani perlahan tapi pasti akan beralih ke komoditi lain. Karena kenapa ya?
Karena komoditi lain yang lebih menguntungkan.
Nanti dari pemerintah.
Gimana pemerintah nanti buat varietas jenis apa.
Yang bisa cepat dipanen oleh petani.
Gitu.
kepala komoditi lantai
kepala komoditi lantai
Aku
kepala komoditi lantai
kepala komoditi lantai
kepala komoditi lantai